Kita ke informasi lain, ledakan terjadi di kantor Kejaksaan Negeri Parepare, Sulawesi Selatan pada Selasa sore.
Ledakan ini menimbulkan kepanikan dan terdengar hingga radius ratusan meter dari lokasi.
Akibat ledakan yang belum diketahui sumbernya ini, kaca jendela beberapa bangunan pecah.
Polisi langsung mensterilkan lokasi yang diduga menjadi sumber ledakan.
Yakni area kantor Kejaksaan Negeri Parepare, Sulawesi Selatan pada Selasa sore.
Ledakan membuat seisi kantor serta warga panik dan juga terdengar hingga radius ratusan meter dari lokasi.
Selain menyebabkan kaca jendela di area kantor pecah, beberapa bagian dinding bangunan retak.
Hingga saat ini polisi masih menyelidiki penyebab ledakan.
Sambil menunggu tim Gegana Polda Sulawesi Selatan menyisir lokasi.
Salah seorang warga yang ada di sekitar ataupun 1 km dari lokasi mengaku mendengar suara ledakan yang keras.
Ledakan terjadi, ada di mana?
Itu jaraknya sekitar berapa?
1 kilo itu jaraknya.
Gimana itu bunyi ledakannya?
Keras sampai gemetar itu warkop.
Tim Gegana Polda Sulawesi Selatan memeriksa halaman belakang kantor Kejaksaan.
Negeri Parepare Selasa sore. Tim melakukan penyisiran di tempat yang diduga menjadi sumber ledakan.
Kasi Intel Kajari Parepare, Amiruddin menduga.
Ledakan bersumber dari ratusan buah detonator yang dimusnahkan dengan cara direndam air.
Lalu dimasukkan larutan cor dan juga ditanam.
Belum diketahui apa yang menjadi pemicu ledakan.
Dan hingga Selasa petang, tim Gegana masih terus menyisir halaman belakang kantor Kejaksaan Negeri Parepare.
Melaksanakan kegiatan perkantoran dinas. Jadi tiba-tiba ada ledakan, kami panik karena suaranya begitu besar.
Panik dan alhamdulillah pihak kepolisian datang.
Dengan sigap. Ya, alhamdulillah korban jiwa tidak ada, cuma rumah dinas saja yang rusak.
Titik ledakan itu barang bukti detonator bom ikan yang tempo hari.
Teman-teman saksikan juga tempo hari digali ke dalam lubang tanah.
Berapa meter.
Turun, kemudian ditutupi cor semen, nah, itu yang meledak.
Apa sudah bisa dipastikan bahwa
Kalau ilmunya, pemicunya, ya kami tidak ada ilmunya ke sana.
Pemicu peledakannya kami tidak tahu, mungkin ya panas atau apa.
Kira-kira anunya dan kalau di perumahan itu sejarak berapa di kerusakan?
Dampaknya tadi dan kumannya 100 meter atau radiusnya. Radius.
Tadi sampai dengan sekitar sampai ke Polres tempat saya.
Karena mungkin ini letaknya agak di ketinggian, jadi lebih terdengar.
Ke mana-mana. Tapi tidak ada upaya-upaya yang belum diketahui.
Ini barang tertanam atau sebenarnya belum kita ketahui.
Belum, nanti kita lihat investigasi dari.